Utamakan keselamatan.
Saya udah siap kerja lagi.
Kamu balik lagi ke jalur bis.
Tasik.
tasik tasik tasik
Bumbu ciloknya jangan lupa.
Itu tempat aku sama Yayat.
Orangnya belum ada.
Kita tunggu aja.
Mama bosen di rumah terus.
Pengen jalan-jalan ke pasar.
Jalan-jalan kok ke pasar?
Papa nanti mau dimasakin apa?
Sayur lodeh sama asin sepat.
Papa mau jualan dulu ya.
Jadi anak buah Yayat? Udah enggak. Sekarang saya kerja di kafe. Kamu ke sini mau ketemu Yayat? Enggak. Janjian sama teman.